Menteri Koordinator Perekonomian, Menteri Keuangan, dan Menteri Perdagangan.
Serta Kabareskrim Kamis siang menyaksikan pemusnahan secara simbolis.
Jenis produk impor dan barang hasil pengawasan.
Di luar area kepabeanan atau post border dan pengawasan barang beredar di masyarakat.
Pemusnahan barang tersebut dilakukan karena dinilai melanggar ketentuan.
Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 40 Tahun 2000.
Tentang barang dilarang ekspor dan barang dilarang impor.
Total nilai yang akan dimusnahkan atau dihibahkan.
Nilainya Pak Menko hari ini 49 hampir 50 miliar rupiah.
Jadi hampir lima.
Memang sebagian besar pakaian.
Tadi sudah disampaikan Ibu Menteri Keuangan.
Pakaian yang masuk secara ilegal.
Berdasarkan data Kementerian Perdagangan,

Atau produk tekstil hasil penindakan di Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Dan Gede Bage Bandung.
Dan 9 kontainer berisi 2.401 karung hasil penindakan.
Di Pelabuhan Tanjung Priok akan dimusnahkan. Produk yang dimusnahkan tersebut
Produk tidak ber-SNI, tidak memiliki nomor pendaftaran barang, tidak.
Memiliki persetujuan impor dan tidak memiliki laporan surveyor serta tidak memiliki izin tipe. Panasnya beneran nih. Iya,
Selain itu, terdapat juga produk tidak memiliki manual kartu garansi serta tidak.
Memiliki label berbahasa Indonesia sehingga tidak memenuhi uji keamanan.
keselamatan kesehatan dan lingkungan
Dengan perubahan post border menjadi border ini.
Ada 8 peraturan dari berbagai kementerian yang harus direvisi.
Dengan adanya revisi ini tentu menjadi lebih sulit untuk melakukan hal-hal yang sifatnya ilegal.
Dan kedua, dibentuk Satgas Pengawasan dari implementasi barang import.
Selain produk tekstil, barang yang disita dari hasil pengawasan di masyarakat.
Antara lain berupa produk baja.
Tulangan beton berbagai merek, pipa saluran air, produk kehutanan, kosmetik,
Makanan dan minuman, serta mainan anak dan produk elektronik lainnya.
Adapun hasil penindakan berupa 51.000 sajadah akan dihibahkan kepada tempat ibadah dan masyarakat yang membutuhkan.